Menjelang perayaan Tahun Baru 2022, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan memberlakukan Jakarta Crowd Free Night di sejumlah titik yang menjadi tempat perayaan Tahun Baru.
Hal itu disampaikan Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo di lapangan Presisi Polda Metro Jaya Selasa pagi.
Polda Metro Jaya akan memberlakukan crowd free night di sejumlah titik-titik kumpul masyarakat.
Di antaranya adalah Bundaran Hotel Indonesia, Taman Impian Jaya Ancol, Banjir Kanal Timur, Kemayoran, Kota Tua, dan kawasan Kemang.
Dengan diberlakukannya Crowd Free Night, kendaraan roda 4 dan kendaraan roda 2 tidak boleh melintas di jalanan Jakarta yang dimulai pada pukul 19 hingga pukul 4 pagi.
Untuk persiapan malam Natal dan Tahun Baru.
Rencana tetap kita akan mengadakan crowd free night. Ya. Kita akan buat Jakarta sepi di malam tahun baru, walaupun saat ini sedang PPKM level 1.
Tidak hanya Sudirman Thamrin, tetapi tempat-tempat yang sering dijadikan acara perayaan pergantian tahun juga kita akan laksanakan crowd free night.
Misalnya ya, Ancol, Taman Mini, kemudian jalan-jalan misalnya di Kemayoran.
Di Kemang, di mana lagi, Barito, Kota Tua, Banjir Kanal Timur.
Lokasi-lokasi yang sering dijadikan perayaan Crowd Free Night akan perayaan pergantian tahun akan kita laksanakan Crowd Free Night.